Kenapa sih kamu masih saja nanyain soal Amira?
Mas Wisnu ngomong seperti itu sih?
Biar bagaimanapun Amira kan anak saya, Mas.
Ya aku lagi kesel, Utari.
Kalau memang kamu itu menderita karena berpisah dengan Amira.
Kenapa kamu nggak ambil lagi aja kembali Amira?
Itu kan hak kamu.
Dia itu anak.
Lagian kamu ngapain sih harus jelek-jelekin dia?
Eh, kamu ngomong kayak gitu karena kamu gak suka kan sama dia?
Emang dia salah apa sih sama kamu?
Salah dia tuh.
Banyak banget, aku aja ngeliat mukanya males.
Saudara bisa tenang nggak?
Pak, Bapak bisa tenang nggak, Pak?
Kok bawa-bawa aku?
Saya tahu, saudara Putra pemilik kampus ini.
Tapi bukan berarti saudara bisa kurang ajar.
Saya tidak perlu mahasiswa seperti kamu.
Kamu juga keluar.
Ya.
Hari pertama aku masuk kuliah.
Udah diusir sama dosen gara-gara kamu.
Eh, kok gara-gara aku?
Aja. Kok gara-gara Arman?
kamu bisa gak sih gak usah nyalahin dia
Eh, kamu bisa gak sih?
Sekali-sekali tuh nggak belain dia.
Belain aku kek.
Ngapain aku belain kamu?
Tadi kamu belum jawab kan kenapa kamu benci banget sama dia?
Arman tuh kan baik, Ki.
Kalau memang kamu suka berantem sama dia tuh pasti gara-gara kamu duluan yang mulai.
Mau tahu kenapa aku benci sama dia?
Serius mau tahu?
Kok ditampar sih?
Aku udah pernah bilang sama kamu kan, Rizky.
Jangan suka cium orang sembarangan tuh nggak sopan.
Katanya kamu mau tahu kenapa aku benci sama Arna.
Ya tapi masa dicium sih jawabannya?
Norak banget sih gayanya.
Ini orang kok gak nyadar-nyadar ya kalau gue suka sama dia.
Kalau gue gak suka, ngapain juga gue cium?
Mira, aku tuh harus pakai cara apa sih?
Biar kamu sadar.
Sadar apaan sih?
Sadar kalau kamu ini cowok nyebelin.
Aku udah sadar dari dulu.
Kamu ngapain?
Rizky, kamu mau ngapain sih?
Kamu jangan macam-macam ya, Rizky.
Kan aku membuat kamu sadar.
Kamu jangan bikin malu di sini, Rizky.
Rizky, kamu mau ngapain sih?
Amira, kok merem sih? Emang boleh kecium beneran?
Kamu ini mau nggak?
Mau ngapain sih?
Ya iseng aja supaya kamu diem.
abis itu kamu marah marah terus sih
Sebenarnya aku pengen cium kamu beneran, Amira.
Tapi aku nggak tega.
Kamu ketakutan kayak gitu.
Kok marah, Amira?
Sekarang Amira malah nangis.
Apa emang nggak pernah ada cara ya?
Yang tepat untuk nunjukin ke Amira kalau aku suka sama dia.
Apa itu tandanya aku emang gak bisa jadian sama dia?
Ini nggak ada artinya apa-apa.
Pokoknya aku nggak boleh nyerah.
Amira nggak boleh jadi sama siapa-siapa selain aku.
Kenapa bisa milih Arman ya?
Emang ada ya kelebihannya Arman dibanding gue?
Kayaknya nggak ada deh.
Kenapa sih kamu masih saja nanyain soal Amira?
Mas Wisnu ngomong seperti itu sih?
Aku lagi kesal, Utari.
Kalau memang kamu itu menderita karena berpisah dengan Amira.
Kenapa kamu nggak ambil lagi aja kembali Amira?
Itu kan hak kamu.
Dia itu anak kamu.
Ya, tapi kan Prabu Wijaya udah membayar seluruh biaya di rumah sakit, Mas.
Ya, terus kenapa?
Anggap aja ini sebagai bayaran karena Prabu sudah nyusahin kita semuanya.
Nggak usah peduliin itu.
Ya, tapi nggak bisa, Mas.
Saya sudah menandatangani surat perjanjian dengan Prabu Wijaya.
Kalau saya setuju.
Menyerahkan Amira setelah dia membayar seluruh biaya di rumah sakit, Mas.
Si Prabu memang licik.
Sempet-sempetnya dia terpikir bikin surat perjanjian seperti itu.
Amira, kamu juga mau pulang kan?
Kita pulangnya barengan aja ya.
Oh ya, kamu duduknya di depannya, kamu temenin Arman.
Aku lagi pengen duduk di belakang.
Masuk.
amira kamu mau pulang
amira kamu mau pulang
Tasnya taruh belakang, Don.
Kan Amira mau duduk.
Gue gak bisa ya satu mobil sama gembel itu.
Dia itu kan bau.
Kak Mesya ngomong apa sih, Kak?
Tuh kan, dia belum masuk aja udah bau.
Udah bikin gue mual.
Aduh, udah mendingan pergi-pergi sana.
Gue gak bisa deh nyium bau lo.
Bikin gue mau muntah aja.
Kalau Kak Mesya nggak tahan, silakan Kak Mesya tutup hidung Kak Mesya pakai sapu tangan.
Aku naik bus aja ya.
Aku juga harus pergi ke suatu tempat dulu sebelumnya.
Bagus deh, pergi sana.
Mau pulang gak sih?
Amira, kamu ngapain di situ?
Nggak ada ceritanya orang yang tinggal sama saya dan kuliahnya saya biayai.
Tapi pulangnya malah naik bis.
Kalau orang melihat, saya ini akan dibilang apa?
Kita ngapain di sini, Pak?
Makanan di restoran ini sangat terkenal, kamu pasti suka.
Bapak aja yang makan ya, Pak. Saya tunggu di mobil.
Loh, kamu jangan begitu, Amira.
Saya kepikiran terus sama ibu saya, Pak.
Saya nggak tahu ibu saya lagi di mana sekarang.
Ibu saya udah mati.
Atau belum? Saya.
Gak tega sama ibu saya, Pak.
Sampai jumpa lagi.